Tiga keluarga korban Lion Air JT610 di Blitar dan Madiun.
Rabu sore, tim DVI Polda Jawa Timur membawa sampel DNA tersebut ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Untuk mempermudah proses identifikasi korban asal Jawa Timur.
Polda Jatim telah mengumpulkan sampel DNA dari keluarga Alfiani Hidayatul Solikah asal Madiun.
Tri Haska Hafidzi dan Mujiono asal Blitar.
Sampel DNA dikirim ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati pada Rabu sore.
Sampel DNA yang dikirim di antaranya sampel darah serta rambut anggota keluarga sedarah.
Yakni orang tua atau saudara kandung korban.
Selain sampel DNA, tim Polda Jatim juga membawa tanda primer dan sekunder dari keluarga korban.
Sementara untuk korban asal Surabaya, orang tua telah berangkat ke Jakarta.
Untuk menyerahkan data sekunder dan primer korban sekaligus pengambilan sampel DNA di Rumah Sakit Polri.
Dua tim DVI Polda Jawa Timur.
Biddokkes Polda Jawa Timur.
Sudah ke Jakarta dalam rangka membantu identifikasi DVI pusat.
Yang berpusat di Kramat Jati, Rumah Sakit Pusat Polri.
Nah, hasilnya bahwa hari ini sudah selesai.
Hari ini sudah selesai.
Satu tim DVI yang mengambil sampel DNA di 4 tempat.
Saya ulangi di 4 tempat ini.
Dua di Blitar.
Satu di Madiun.
Satu di Surabaya.
Tetapi rekan-rekan media.
Untuk yang di Surabaya.
Tidak kita ambil dikarenakan kedua orang tuanya langsung menuju ke Rumah Sakit Pusat Polri di Kramat Jati.